Manajer pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong memanggil 34 pemain untuk pemusatan latihan atau training center.
Sebagai persiapan menghadapi dua pertandingan putaran kedua grup G kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia.
TC ini menjadi momentum perdana pelatih asal Korea Selatan tersebut untuk menangani langsung timnas senior.
TC Timnas Indonesia rencananya berlangsung di Stadion Madya, Jakarta pada 13 hingga 23 Februari 2022.
Sebagian dari pemain yang mendapat panggilan menjalani pemusatan latihan didominasi wajah baru.
Dalam laman resmi PSSI, Shin Tae-yong mempromosikan 4 pemain timnas U19.
Pratama Arhan Alif.
Serta Irfan Jauhari.
Selain pemain muda, Shin Tae-yong kembali mencantumkan pemain-pemain yang terbilang lama tidak berseragam timnas Indonesia.
Di antaranya Fahrudin Arianto dan Ilya Spasojevic.
Dan berikut 34 pemain tim nasional yang dipanggil mengikuti pemusatan latihan di Jakarta.